Pemberian grasi bagi Antasari Azhar baru-baru ini seakan tersirat makna tersembunyi.
Apalagi setelah menerima grasi, mantan ketua KPK tersebut bertemu Presiden Joko Widodo di istana.
Benarkah ada kompensasi di balik pemberian grasi tersebut?
Presiden Joko Widodo mengabulkan permohonan grasi yang diajukan mantan Ketua KPK Antasari Azhar.
Grasi Antasari dikabulkan melalui Kepres setelah mendapat pertimbangan dari Mahkamah Agung.
Dengan grasi tersebut, status bebas bersyarat yang Antasari dapatkan sejak 10 November 2016 kini menjadi bebas murni.
Usai mendapat grasi dari Presiden, Antasari menyambangi istana, bertemu empat mata dengan Presiden Jokowi.
Namun ketika ditanya apa yang dibahas bersama Presiden, Antasari enggan memaparkan.
Seperti halnya Antasari, ketika ditanyakan tentang pertemuan di istana, Presiden Jokowi hanya memberi isyarat dengan menutup mulut menggunakan jarinya.
Terlepas dari fakta hukum yang sudah dijalani Antasari, kasus yang membelit mantan ketua KPK itu masih menyimpan misteri.
Bahkan Menkumham Yasona Lauli menyebut ada bau tak sedap dalam kasus hukum Antasari.
Saya baca berkas ini, saya baca pertimbangan hukum.
Saya baca apa yang disampaikan beliau.
Saya sendiri, saya kan belajar hukum, orang hukum.
Saya merasakan something smelly bahasa Inggrisnya.
Gak ada amisnya.
Setelah bebas, Antasari berencana untuk bergabung dengan partai politik.
Meski tidak secara gamblang menyebutkan partai apa,
Namun saat menyaksikan debat kedua Pilkada DKI 27 Januari lalu,
Antasari duduk bersama pendukung pasangan nomor urut 2. Menyebutkan satu persatu tanpa.
Ini permainan image.
Gitu ya, pesan.
Pesan apa yang disampaikan ketika Pak Jokowi bertemu dengan Pak Antasari?
Lalu pesan apa yang disampaikan ketika Pak Antasari hadir dalam debat?
Itu kan bukan hal yang tidak ada kaitannya.
Dari perspektif politik tentu ini satu aktivitas atau momen-momen yang terkait.
Grasi adalah kewenangan presiden untuk mengurangi hukuman terpidana.
Bukan membebaskan terpidana dari status hukumnya.
Namun dengan gerasi tersebut, Antasari bisa lebih leluasa menempuh langkah hukum lanjutan.
Untuk merehabilitasi namanya.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia. Lain, Pak. Ya.
Pasca pertemuan antara Presiden Joko Widodo dan Antasari Azhar di Istana.
Keduanya sepakat begitu untuk puasa bicara ke media terkait pertemuan keduanya.
Hal ini tidak seperti biasanya.
Di mana Presiden Jokowi selalu membagi informasi terkait agenda kepresidenannya.
Publik pun ingin tahu, apalagi Menkumham.
Sempat berkomentar ada bau amis di kasus Antasari Azhar.
Untuk membahas hal ini di studio kami sudah hadirkan.
Roy Suryo yang merupakan Wakil Ketua DPP Partai Demokrat. Selamat malam.
Kemudian ada Eva Kusuma Sundari yang merupakan sekretaris Badiklat PDI Perjuangan. Selamat malam, Mbak.
Dan juga Ais Hikam, Akademisi Ilmu Politik Presiden University. Selamat malam.
Dan melalui sambungan telepon sudah ada kuasa hukum Antasari Azhar,
Boyamin Saiman yang bergabung.
Dari Solo, Jawa Tengah.
Nanti kita akan coba hubungi lagi, terputus tadi sempat kita hubungi juga.
Saya mulai dari Pak Hikam terlebih dahulu karena ini kan, karena begini.
Karena ini alurannya sudah cukup banyak dinamikanya nih.
Kita amati dulu Pak Ikam.
Saya ingin tunjukkan kepada Anda ada beberapa indikasi begitu ya.
Oke, kalau kita lihat indikasi setelah pemberian gerasi terhadap Antasari ini kan ada beberapa begitu ya.
Pak Yasona, Menkumham yang juga kader PDI Perjuangan.
Bilang ada bau amis di kasus Antasari.
Lalu kemudian Presiden Jokowi setelah beri grasi juga bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Yang menarik ini ketika keluar ditanya media begitu ya.
Pak Antasari bilang gitu kan, seolah tidak ingin bicara.
Beberapa hari selanjutnya juga kemudian Pak Jokowi ketika ditanya apa sih isi pertemuan dengan Pak Antasari?
Seperti tutup mulut.
Nah ini saya ingin ada apa bisa dianalisis oleh Pak Ikam.
Juga Pak Antasari hadir di ulang tahun Ibu Mega.
Hadir di barisan pendukung Ahok saat debat kedua kemarin.
Lalu kemudian disebut sebut oleh Sekjen PDI Perjuangan.
Mungkin saja Pak Antasari juga bisa bergabung dengan PDI Perjuangan.
Intinya apakah mungkin begitu?
Gerasi terhadap Pak Antasari ini merupakan komoditas politik.
Permainan antara PDI Perjuangan untuk Partai Demokrat.
Ya, Mas Indra, kalau bicara politik dengan kemungkinan itu selalu ada.
Sebesar apa ini kemungkinan kali ini?
Ya, kalau sudah seberapa banyak.
Kalau kemungkinan besar kan ada macam-macam. Nah,
Pertanyaannya kan kepentingan politik tadi.
Kalau menurut saya dari kasusnya Pak Antasari setelah keluar ini.
Setidaknya kita bisa melihat dari tiga hal.
Pertama kepentingan Pak Antasari sendiri.
Kemudian kepentingan legal formal.
Yang ketiga kepentingan politik.
Nah, yang ditanyakan tadi kan politik.
Saya kira kalau dianggap ini semacam komoditi ya.
Pak Antasari ini komoditi yang paling menarik.
Komoditi paling menarik.
Karena beliau ini secara individual.
Seperti yang Anda sendiri sudah singgung sedikit.
Ini adalah salah satu sosok yang sedang berada di dalam fokus sentral dari perpolitikan.
Tiba-tiba berada di sentral ataukah sebenarnya?
Bukan, karena keluarnya beliau itu kemudian masalah politik ini menjadi menarik.
Gara-gara yang namanya Pak Antasari.
Karena tiba-tiba saja publik akan bertanya-tanya, ya.
Bagaimana dengan kasus BLBI?
Bagaimana dengan kasus Senturi?
Nah, Pak Antasarinya sendiri.
Kalau tadi Anda bilang.
sebenarnya mantan itu pak penadiah
Menurut saya tidak.
Karena berkali-kali saya melihat beliau juga wawancara di Metro TV, kemudian.
Di berbagai media lah ya.
Ya, dan menjelaskan paling tidak bahwa ada indikasi dari pembicaraan beliau bahwa.
Beliau masih belum puas dengan masalah yang pernah beliau tak pertanyakan.
Kasus hukumnya yang menimpanya.
Apakah dia ingin membongkar sebuah rekayasa menurut Anda?
Menurut saya paling tidak.
Kalau dari pembicaraan beliau.
Tampaknya ada satu hal misalnya soal SMS yang tidak jelas.
Beliau akan coba telusuri.
Itu yang membuat dirinya dihukum ya?
Oleh karena itu.
Siapa pun sekarang ini ya.
Akan tertarik untuk apa namanya.
Mengajak beliau secara politik.
Nah, tentu beliau karena punya kepentingan.
Tentu juga akan ada bargaining.
Kalau saya masuk ke sana saya dapat apa?
Karena politik itu kan selalu.

Hanya menurut ilmunya Pak Roy Suryo kan.
Manfaat apa yang didapatkan dari pemerintah tentang ini?
Ya misalnya saja kalau Pak Antasari ini kan.
Pertama, dia adalah sosok yang mempunyai nama besar.
Walaupun beliau pernah berurusan dengan hukum.
Tetapi publik di Indonesia ini kalau disurvey.
Tetap melihat beliau itu adalah sosok yang mempunyai.
Nama besar dan positif di dalam public thinking.
Nah, politik ini kan soalnya pencitraan juga.
Jadi kalau bisa mendapat orang sehebat beliau.
Tentu akan sangat.
Itu sisi positifnya ya begitu ya.
Yang kedua, kalau beliau memang betul-betul bisa.
Apa namanya, berkontribusi di dalam membongkar kasus kasus besar.
Say BLBI katakanlah begitu.
Maka publik juga akan sangat antusias.
Padahal kalau Anda tahu BLBI ini mempunyai.
Saya bukan ahli di dalam soal investigasi BLBI.
Tapi yang saya baca dari media.
Adalah mempunyai berbagai macam muara ke partai-partai yang besar.
Tokoh-tokoh yang besar, ya kan.
Sementara Pak Antasari juga ada di dalam perputaran itu sebelum.
Sebelum beliau terkena kasus. Jadi.
Karena waktu itu ketua KPK begitu ya?
Ya, kemudian juga masalah kasus Senturi.
Bagaimanapun juga beliau juga.
Apalagi terakhir beliau mengatakan.
Ya itu harus diteruskan lah.
Walaupun saya sekarang bukan saksi, bukan ketua KPK.
Anda kan sudah, Anda maksudnya KPK sekarang kan sudah mempunyai.
Harusnya bisa meneruskan.
Nah, jadi kesimpulan saya.
Bahwa orang sebesar beliau itu.
Secara politik saat ini dan sampai 2019.
Akan sangat menarik. Akan.
Masalahnya sekarang ya partai partai politik ini.
Dua ini yang mana yang tertarik?
Dan kompensasinya apa kan?
Oke, Pak Antasari mengomentari tweet dari Pak SBY.
Bahwa daripada berkeluh kesah tentang kondisi Republik.
Akibat banyak hoax.
Lebih baik bantulah kasus saya, Pak Antasari begitu ya.
Untuk membongkar benar-benar kasus saya.
Ini sepertinya inline begitu ya, senada atau seirama dengan.
Apa yang dikatakan oleh.
pak menteri penyelenggaraan kumpul kehidupan ketika
Gerasi itu diberikan kepada Antasari.
Bahwa ini bau amis kasus Antasari ini.
Ini jelas pesan yang ditujukan kepada Pak SBY loh sebenarnya.
Ya, saya pernah berkomunikasi langsung ya.
Dengan Pak Antasari.
Khusus membahas kasus itu ya.
Sebelumnya juga, sesudahnya juga ketemu di salah satu.
Tentu ada niat yang bisa disampaikan ya.
Baik Pak Antasari.
Juga niat baik dari Pak SBY.
Saya tetap berada pada positive thinking ya.
Kalau Pak SBY tentu ingin juga membantu kasus tersebut. Ya.
Hanya saja kan Pak SBY itu kan.
Dulu dan sekarang.
Itu kan orang yang benar benar clear.
Benar-benar lurus ya.
Artinya tidak akan intervensi apa pun. Ya.
Ini menyindir pemerintahan sekarang yang memanggil Pak Antasari.
Bukan, ya artinya zaman dulu.
Saya tidak perlu membanding-bandingkan.
Zaman dulu pemerintahan Pak SBY 10 tahun pun.
Beliau itu tidak akan intervensi.
Ya, dan beliau mempercayakan kasus Pak Antasari ini kepada kepolisian.
Termasuk tidak ketika tidak memberikan gerasi kan.
Ada pertanyaan kenapa zaman Pak SBY tidak memberikan.
Karena kepolisian waktu itu sudah menetapkan tersangka.
Bahkan sudah menyidangkan.
Ada beberapa yang sudah disidangkan kan gitu.
Termasuk penyidik dari kepolisian.
Termasuk juga ada eksekutornya.
Yang kemudian sudah vonis, ya kan.
Nah, bahkan sebenarnya sekarang.
Ini bola liar ini.
Ini menurut saya.
Karena kebetulan kan.
Kalau kita lihat.
Pak Kapolda Petro Jaya sekarang.
Ya, Pak Irawan itu kan dulu juga ada pada menyidik pada saat kasus itu.
Pertanyaan ini yang bisa menjawab.
Karena Pak SBY kan sekarang sudah.
Warga masyarakat biasa.
Tidak lagi memegang sebuah pemerintahan.
Yang bisa melakukan.
Oh iya, tapi artinya.
Artinya kan tidak mungkin mengintervensi.
Tidak mungkin mengintervensi kasus hukum.
Kalau Pak Antasari minta kasus hukumnya dibantu.
Kita semua pasti ingin membantu.
Tapi kalau yang diinginkan itu mungkin.
Apa yang dilakukan Pak Jokowi sekarang.
Ya itu karena beliau presiden.
Beliau mampu melakukan itu.
Itu adalah hak prerogatif presiden.
Anda nggak membacanya bahwa permintaan Pak Antasari ini
Ingin membuka sebuah rekayasa kasusnya.
Ya, Pak Antasari mungkin merasa bahwa kasusnya ini adalah sebuah.
Kalau itu.
Era pemerintahan Pak SBY itu yang.
Lupakan itu, lepaskan itu kalau menurut saya.
Karena justru di era Pak SBY itu.
Pak SBY tidak pernah melakukan intervensi dalam kasus hukum kepolisian.
Jadi itu clear masalahnya.
Kalau mau dibuka.
Ya silahkan file itu dibuka di kepolisian.